Papa udah pulang.
Aku udah coba teleponin papa.
Karena saya tidak bisa menjalankan amanat terakhir almarhumah.
Soal perjodohan Boy dan Sila.
Kita akan tetap melanjutkan rencana perjodohan ini.
Nanti biar saya yang bicara sama Boy.
Agar Boy mau menerima Sila kembali.
Si Reva ke toilet lama banget.
Biar Papa telepon ya.
Nggak usah, Pak.
Tunggu sini ya.
Lo tuh kalau ngomong gak usah nyerocos dong.
Dan kayaknya gue udah sering banget deh bilang.
Gue sama Sila tuh udah gak ada hubungan apa-apa.
Kalau lu punya urusan sama Sila.
Kalau lo punya sesuatu untuk disampaikan ke Sila.
Langsung ke orangnya, bukan ke gue.
Udah apa sih maksud lo, gak ngerti gue?
Ya lo udah kelar belum nyerocosnya?
Gue soalnya mau masuk ke dalam lagi.
Gue capek denger alasan lo.
Dan gue juga gak minta dipercaya sih sama lo.
Minggir gak? Gue pengen lewat.
Eh, tunggu dulu.
Gak mau ditabrak kan?
Sumpah nyebelin banget.
Kenapa malah Boy yang kesel?
Harusnya gue dong yang kesel sama dia.
Kak, ya ampun, Kak, ngagetin aja.
Kamu yang ngapain di sini?
Tadi pamitnya ke mana?
Kakak nyari ke sana, kamu ada di sini.
Ya tadi aku emang beneran abis dari toilet, Kak.
Cuman keluar bentar.
Jangan bercanda deh.
Gue tuh males banget ngebahas Boy.
Mending gue simpan sendiri masalah ini.
Karena gue gak mau masalah ini jadi panjang.
Jawab dong, yang serius.
Jangan serius-serius kenapa, Kak?
Nanti mukanya cepet tua loh.
Nggak usah khawatir.
Boy pasti akan setuju.
Tapi soal rasa.
Kita tidak bisa memaksakan perasaan Boy, Mas.
Walaupun saya tahu.
Aku gak nyangka kalau Boy masih kecewa banget sama aku.
Sampai dia gak bisa maafin aku.
Padahal itu semua cuma salah paham, Om.
Kamu gak perlu minta maaf sama Om.
Hati kamu tuh sedih dan terluka.
Om akan berusaha.
Agar Boy bisa menerima kamu kembali, Sila.
Apalagi rencana perjodohan ini.
Adalah permintaan terakhir dari almarhumah mamanya Boy.
Makasih banyak ya, Om.
sekarang kita lanjutkan acara makan malam kita ya

tidak ada yang mau diberi alih
tidak ada yang mau diberi alih

tidak ada yang mau diberi alih
Angkat telepon.
Sekalian saya panggil waiters untuk pesan makanan.
Iya, Mas. Terima kasih.
Kamu di mana, Boy?
Aku di jalan pulang.
Kamu jangan bersikap seperti ini.
Dan juga Sila.
Aku udah cukup menghormati mereka dengan cara gak marah-marah di depan mereka.
Ya, Pak, aku masih ada urusan, aku harus pergi.
Mau pergi ke mana kamu?
Kamu jangan pernah buat masalah lagi ya.
Kamu tuh sudah dewasa.
Kamu harus merubah sikap hidup kamu.
Kasian juga nyokap lo.
Pasti udah nunggu lama.
Bener gak ya tebakan gue?
Mondi pamit karena ada urusan geng motor.
Soalnya muka dia habis teleponan canggung gitu.
Mondi lagi di masalah.
Ngapain juga gue mikirin dia? Aduh, Raya.
Semoga aja Mondi gak mikir apa-apa.
Tenang, Raya, tenang.
Kok mama jadi luka-luka kayak gini sih?
Kak Mondi nggak bolehin aku nyusul ke rumah sakit.
Waktu mama kecelakaan.
Cuma luka ringan aja.
Kamu gak usah khawatir ya, Nak, ya.
Mama istirahat ya.
Aku anterin ke kamar.
Mama udah bisa jalan sendiri.
Mama yakin bisa jalan sendiri, Mama? Bisa.
Yaudah, aku ambilin minum buat mama dulu ya.
makasih ya sayang ya
Udah pulang.
Aku udah coba teleponin papa.
Miss call. Dia mau ngomong apa?

kayaknya cuma harus berubah
Telepon balik lagi.
Sorry gak keangkat, soalnya tadi gue baru sampai rumah.
Iya, sorry juga gue kepencet.